Kalau gini caranya, bisa-bisa Mercy nggak naik kelas lagi.
Aku harus ngomong apa ke papanya Mercy?
Jangan kabur lo!
Mbak, Mbak, aduh, gimana nih?
Tolong deh, ketabrak nih.
Saya Lia yang bawa Ayu ke sini.
Sekarang lagi di UGD tuh, lagi ditolongin sama dokter.
Tega banget ya sama anak gue.
Orang yang nabrak Ayu benar-benar keterlaluan.
Bukannya tanggung jawab, dia malah kabur gitu aja.
Tunggu dulu deh.
Woi, jangan kabur.
Pasti dia yang nabrak Ayu.
Gue harus susulin tuh cowok ke rumahnya.
Dan minta cowok itu tanggung jawab.
Dasar cowok gak bertanggung jawab.
Apa-apaan nih, we?
Oh, gue tahu.
Lu pasti minta ganti rugi kan yang kemarin?
Gini, lu kalau mau minta uang sama gue,
Gue tuh tahu kenapa lo ngotak-ngatik motor lo.
Supaya nggak ketahuan kan kalau lo tuh barusan nabrak temen gue.
Gue nabrak siapa sih gue?
Hari ini lo nabrak temen gue.
Mau tuh apa sih?
Dengar, sekarang temen gue tuh lagi masuk rumah sakit.
Dia sakit parah.
Orang itu cuma memanfaatin doang.
Dia tuh orang melarat, Lang.
Dia tuh cuma pengen dapetin uang doang dari orang kayak lu.
Masa gak nyadar sih?
Gue tuh tahu gue tuh melarat.
Tapi gue tuh masih punya harga diri, tahu.
Gue capek denger lu marah-marah dari tadi ya.
Gini, gue minta maaf karena kemarin gue nyerempet lo.
Gue sama sekali gak nabrak temen lu.
Lu mendingan sekarang pergi.
Yaudah pergi sekarang.
Eh, lo gak usah kasar gitu dong.
kan perdisuruh gue juga bisa pergi sendiri kok
Walaupun kita baru kenal.
Tapi aku tuh ngerasa kita tuh udah deket banget.
Kamu yang kuat ya.
Gue minta maaf karena kemarin gue nyerempet lo.
tapi sekarang gue sama sekali gak nabrak temen lo
Cowok itu benar-benar keterlaluan.
Kalau aja dia mau nanggung biaya rumah sakit.
Pasti beban ibunya Ayu kan bakal berkurang.

Bayar semuanya 70%.
keringanan aja saya bayar semuanya
Diskon ini.
gimana saya mesti bayar semuanya
Itu bukan kebijakan saya.
Saya kerja, saya kerja.
Saya kerja sampai tua.
Tidak bisa, tidak bisa.
Emang nggak terima suster lagi?
Pantesan aja orangnya pada sakit semua.
Kurang 70% nggak bisa. Gue bilang mau kerja semua.
Aku punya uang.
Siapa tahu bisa bantu.
Dari si Lia 30.000.
Yang mesti dibayar.
Gimana gue mesti bayar kekurangannya?
Cuma ya.
Kamu tuh yang sopan.
Mama, kaki dianya aja tuh.
Papa dengar tadi kamu masih main ke mall ya?
Bukannya langsung pulang untuk les.
Pa, itu semua bukan salah Mercy.
tapi salah aku ya
Tapi salah Ayu.
Ayu aja nggak masuk sekolah kok.
Katanya dia itu ketabrak motor.
Dan sekarang dirawat di rumah sakit.
Terus katanya sih belum sadar.
Pelan-pelan kalau makan.
Masa itu semua salah Mercy sih? Hah?
Lupa malam ini ada wawancara di TV.
Kayaknya mulai besok.
Gue gak usah pakai motor itu lagi deh.
Udah tadi Lia udah duluan.
Kali ini kita kedatangan tamu yang
Yos dan Ingrid Bratawijaya.
Pasangan pengusaha terkenal nomor satu.
Bahkan di Indonesia.
Tentang rahasia kesuksesan Anda?
Ah, tentu saja.
Cinta dan kasih sayang istri dan anak-anak saya.
Gak ada itu istilah meeting-meeting.
Sampai larut malam dan istri yang keluar.
Arisan tiap hari.
Untuk itu pasti dong.
Bahkan saya masih menyimpan.
Foto putra-putri saya ketika mereka masih kecil.
Saya selalu simpan dalam dompet.
Sebagai obat stres saya.
Anda dan pemirsa mau lihat?
Ketika dia masih bayi.
Dan sekarang dia sudah berusia 18 tahun.
Foto putri kesayangan saya.
Dan sekarang dia sudah berusia 17 tahun.
Putri Anda satu-satunya ya?
Oh ya tentu.
Itu putri saya satu-satunya.
Tentu saja saya sangat dekat dengan putri saya.
Dan juga dengan putra saya tentunya.